Saudara, arus lalu lintas di kawasan Hek Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kembali normal pasca tanggul jebol akibat meluapnya Kali Baru.
Arus lalu lintas di pertigaan Hek Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dapat dilintasi kendaraan dari arah Taman Mini, Pasar Rebo, Kramat Jati atau sebaliknya.
Sambil menunggu proses pembangunan proyek turap di Kalibaru,
Petugas Suku Dinas Sumber Daya Air Jakarta Timur.
Telah memasang konstruksi sementara untuk menahan air di titik jebolnya tanggul.
Sebelumnya, Saudara, tanggul yang menopang aliran Kali Baru
Di kawasan Hek Kramat Jati, Jakarta Timur jebol pada Senin dini hari.
Aliran Kali Baru meluap membanjiri ruas Jalan Raya Bogor.
Tepatnya di pertigaan lampu merah Kramat Jati.
Ketinggian banjir mencapai 30 cm.
Jebolnya tanggul juga merusak pagar pembatas dan juga taman yang berada di pinggir Kali Baru.
Debit air yang tinggi dari Katulampa aja, dari air Katulampa.
Dan akhirnya terjadi limpasan di jalan X ini.
Akhirnya dari Bogor lipat turun ke untuk daerah Pondok.